Petugas dan warga berusaha mengevakuasi sopir truk.
yang terjepit di bagian kaki di kabin di Jalan Raya Imam Bonjol,
Warung Bongkok, Sukadanau, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Selasa sore.
Proses evakuasi menerjunkan satu truk lain.
Untuk menarik kabin truk yang ringsek menjepit kaki sang sopir.
Evakuasi korban akhirnya berhasil dilakukan.
Dan sang sopir menderita luka di bagian kaki dan dada.
Kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Bunda Mulia Bekasi.
Berdasarkan keterangan warga sekitar,
Saat kejadian, truk tiba-tiba menabrak truk lain yang berada di depannya.
Ditolong sama mobil yang nabrak di depan, ditarik, dah, supirnya kegencet. Tapi ya, korbannya gimana, Bang, keadaannya? Korbannya sekarang dibawa ke rumah sakit.
Kecelakaan truk hingga menyebabkan sopir terjepit.
Juga terjadi di Sukabumi, Jawa Barat.
Tepatnya di Desa Ujung Genteng, Kecamatan Ciracap pada Selasa siang.
Truk pengangkut aspal milik Dinas Marga Provinsi.
Menghantam gapura sebuah sekolah hingga kabin truk ringsek.
Petugas dibantu warga mengevakuasi sopir.
Dengan menarik bagian kabin yang ringsek.
Dari keterangan saksi di lokasi,
Sebelum menabrak gapura, truk mengalami pecah ban, lalu
Menabrak benteng dari SD Cipaku. Meski sempat terjepit kabin,
Sopir truk bernama Dadan, 41 tahun.
Hanya mengalami luka ringan di bagian kaki.
Tim Liputan, CNN Indonesia.